Dan bagaimana perkembangan terakhir kasus ini?
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Wida Subianto.
Di Probolinggo, Jawa Timur.
Selamat pagi, Wida.
Kasus ini berkembang menjadi kasus dugaan penggandaan uang.
Sebenarnya bagaimana praktik dari penggadaan uang ini tersendiri?
Ya, selamat pagi Punca.
Sebelumnya saya ingin memperkenalkan dulu di mana saya berada saat ini.
Saat ini saya berada di salah satu tenda di Padepokan Dimas Kanjeng di Probolinggo.
Jadi kalau di sini masyarakat dari seluruh Indonesia mereka mengakui.
Saya tahu ada yang dari Papua, kemudian mulai dari Sumatera.
Ada juga yang dari Sulawesi tinggal di sini seperti ini.
Selain ada asrama putra dan putri, ini juga ada tenda-tenda seperti ini.
Mereka tinggal di dalam tenda, kemudian juga untuk kebutuhan.
Misalnya untuk konsumsi, mereka memasak secara bersama-sama.
Selama tinggal di sini tidak banyak atau juga tidak sedikit begitu yang tinggal selama bertahun-tahun.
Ada yang menetap ataupun ada yang pulang pergi seperti itu, Punca.
Ada yang sampai 6 tahun mereka tinggal di sini dari Sulawesi begitu, namun juga mereka juga pulang pergi.
Nah, sampai bertahun-tahun mau tinggal di sini, pastinya ada yang mendasari.
Kita ingin bertanya langsung kepada salah satu masyarakat yang mempercayai dari ajaran dari Kanjeng.
Salah satunya dengan di sini ada Bapak, permisi dengan Bapak siapa Bapak?
Bapak Muslih, Anda tidak berasal dari
Berasal dari Jember.
Kemudian tinggal di sini sama dengan teman-teman di sini dalam kurun waktu yang tidak sedikit gitu.
Apa yang mendasari?
Ya, kami di sini yang jelas belajar apa akhlak lah hari-hari dengan melihatin Dimas Kanjeng.
Yang Mulia Dimas Kanjeng Taat Pribadi belajar akhlak.
Tidak ada yang lain.
Kemudian menjaga amalan.
Bahkan hari-hari kami itu di sini sholat berjamaah di masjid 5 waktu dengan kawan-kawan yang ada.
Bahkan anak saya juga hafalan Quran.
Itu hari-hari seperti itu.
Kemudian kalau malam hari habis sholat lima waktu, kami setiap saat istighosah.
Tidak ada yang lain.
Pak Muslih, ketika saya berada di sini semua menyatakan bahwa di sini adalah sebagai bentuk perjuangan.
Mau tinggal di tenda, kemudian juga banyak melakukan pengorbanan.
Perjuangan apa yang sebenarnya ingin dicapai begitu?
Perjuangan yang dimaksudkan itu ya perjuangan sebagaimana kehidupan harian sosial manusia.
Tidak ada yang lain.
Seperti saya satu contoh.
Kami dari Lampung pulang ke Jember.
Di Jember ada program memang pengasuh pesantren, jadi tidak ada lain.
Banyak yang berangkat di situ menyatakan salah satu tujuannya adalah untuk mencapai kemakmuran.
Salah satunya seperti video yang terlihat bagaimana yang di sini disebut sebagai Yang Mulia Kanjeng Dimas Taat Pribadi.
Ini mengeluarkan uang begitu.
Di luar beredaran bahwa itu adalah penggandaan uang. Uang Penggandaan uang.
Bagaimana tanggapan dari para pengikut di sini sebenarnya?
Kalau penggandaan uang itu saya tidak setuju sama sekali.
Tapi kalau toh itu memang ilmunya Allah yang dititipkan oleh Allah kepada Yang Mulia Dimas Kanjeng Taat Pribadi, itu haknya Allah, bukan hak kami.
Dan beliau siap membuktikan.
Dan kami pun setuju kalau Yang Mulia itu diadu untuk membuktikan uang itu uang palsu.
Itu bohong untuk semua.
Tidak ada uang palsu di
Bapak pernah melihat langsung?
Kami dapat dibagi-bagi sering.
Uang itu kan bisa diambilkan sama Imol, dibagi-bagikan cuma-cuma sering.

Tidak ada yang sama, itu tidak ada.
Baik, ada Mas.
Dan bukan uang rupiah aja.
Uang seluruh dunia ada di sini.
Berarti ada pendapatan uang begitu yang didapatkan dengan ilmu khusus.
Dan itu banyak yang menyatakan adalah dengan memberikan terlebih dahulu pengorbanan.
Ada yang menyebutnya mahar. Iya.
Kalau mahar itu semacam apa ya?
Masuk.
Ke satu sekolah.
Masuk ke 1% administrasi aja.
Mahar itu seikhlasnya.
Tidak ada yang dituntut sekian juta, sekian.
Tidak ada itu.
Rata-rata berapa begitu?
Atau ada yang ngasih berapa sampai berapa begitu?
Ya, kemungkinan ada yang 1 juta.
Ada yang 100 ribu.
Bahkan ada yang nitip Rp10.000.
Keyakinannya adalah ketika sudah memberikan uang itu.
Dan tadi dinyatakan akan dibuktikan oleh Kanjeng Dimas.
Itu akan menjadi berkali lipat begitu, Pak?
Kalau keterangan seperti itu.
Di sini hanya mahar yang dikatakan mahar perjuangan.
Itu hanya untuk keperluan kami sendiri.
Yang di sini mungkin tidak ada WC.
Buat WC bersama.
Memang di sini sarana air sangat kurang, Pak ya.
Air sumur kan tidak ada di sini.
Ya untuk keperluan itulah.
Untuk membeli alat-alat itu.
Berarti ini menanti sesuatu yang dihasilkan.
Nantinya akan dibuktikan oleh Kanjeng Dimas.
Ya, dimajukan Taat Pribadi.
Iya, kemungkinan kayak gitu.
Kemungkinan saat itu. Iya.
Sampai kapan semuanya bapak-bapak sama ibu-ibu sekalian?
Ini ada yang membawa keluarganya juga.
Anaknya di sini.
Itu menunggu hasil itu.
Untuk hari ini memang dulu-dulu.
Ketika sebelum 4 bulan yang lalu.
Itu programnya sebulan sekali yang mulia.
mengadakan istighosah.
Kalau sekarang itu sangat dimohon.
Untuk segera istighosah.
Setiap saat dan keadaan.
Istighosah itu langsung bisa mendapatkan sesuatu yang diharapkan itu tadi, uang misalnya? Bukan yang.
Yang kami maksudkan.
Istighosah di sini itu satu juga.
Kami kan hari-hari ngeliatin akhlak ya.
Akhlaknya yang mulia ketika ada satu masalah.
Seperti ada satu orang yang menzalimi beliau, beliau datang sini.
Ini pun kami meneteskan air mata.
Beginilah akhlaknya seorang guru itu seperti itu.
Itu aja yang kami tunggu nanti hari-hari di sini kayak gitu.
Kalau menanti masalah keuangan itu hak pribadi yang mulia itu.
Kita tidak nuntut apa apa di sini.
Banyak yang menyatakan di sini.
Bertahan di sini.
Karena nantinya akan mendapatkan finansial lebih begitu.
Apakah itu sebagai salah satu bentuk perjuangannya?
Hak untuk masalah itu murni milik Yang Mulia.
Murni yang punya Kanjeng gitu.
Terima kasih Bapak atas waktunya.
Atau mungkin ada yang di luar kan tersebar isu aliran sesat yang disesatkan itu.
Kalau menurut pengikut di sini?
Kalau di sini tidak ada.
Kami di sini sholat lima waktu.
Setelah itu istighosa.
Kemudian yang dibaca Al-Fatihah, sholawat Nariyah.
Ndak Yasin, Waqiah, Tabarok.
Tidak ada yang lain di sini.
Saya saksi mata di sini.
Di sini tidak ada aliran sesat.
Yang katanya ini dibuat-buat oleh mereka aja.
Baik, terima kasih atas waktunya Bapak Musli.
Jadi di camp-camp atau tenda-tenda di sini ini.
Ini ada sekitar 25.000 yang dinyatakan oleh para pengikut di sini.
Jumlahnya dari seluruh daerah di Indonesia.
Namun semenjak ada kasus ini juga banyak yang pulang pergi kurang lebih saat ini.
Ada masih berkisar ratusan pengikut.
Baik, terima kasih Wida Subianto atas laporan.